Dari tanah air, pengurus besar Ikatan Sport Sepeda Indonesia punya tugas besar dalam meloloskan atlet ke ajang multi-event Olimpiade Tokyo 2020 mendatang.
Hal itu disampaikan Raja Sapta Oktohari usai terpilih secara aklamasi sebagai Ketua Umum PBIC periode 2019-2023 dalam Munas di Bandung akhir pekan kemarin.
Menurutnya, para atlet perlu memaksimalkan kejurnas atau National Championship sebagai persiapan menuju SEA Games Filipina Desember mendatang.
Serta mengumpulkan poin agar bisa tampil di ajang Olimpiade Tokyo tahun depan.
Setelah downhill meraih dua emas di Asian Games tahun lalu, Okto mengaku salah satu fokusnya kini meningkatkan prestasi disiplin lain seperti road race.
Nomor route mungkin harus kita kejar lagi.
Kita baru punya, baru pertama kali.
Punya velodrome yang standar internasional, yaitu Jakarta Velodrome Internasional.
Nah, itu akan menjadi PR besar juga yang harus kita kerjakan secara lebih serius nanti di kepengurusan berikutnya.
Sekaligus juga ditunjuknya Indonesia sebagai satellite training dari UCI atau pusat pelatihan balap sepeda, perwakilan dari pusat balap sepeda dunia.
Ini tentunya akan membutuhkan energi yang lebih fokus lagi untuk mengejar ketinggalan kita di nomor track.